Inilah Hongdae, salah satu tempat nongkrongnya anak muda Korea Selatan yang aktif atau buka selama 24 jam.
Jalanan ini memang selalu ramai oleh anak-anak muda yang ingin menikmati berbagai macam wisata.
Mulai dari apa? Wisata kuliner ada, makanan tradisional tersedia di sini, street food, kafe-kafe kekinian, hingga restoran dan juga bar.
Selain itu, bagi Anda yang suka belanja tapi dengan harga yang juga relatif murah, di sini juga tersedia.
Mulai dari baju, kemudian sepatu, aksesoris, semuanya tersedia di sini.
Tapi ingat ya, kalau mau belanja di sini salah satu tipsnya adalah jangan lupa siapkan pula uang tunai.
Karena tidak semua toko yang ada di sini bisa menggunakan pembayaran yang cashless atau menggunakan kartu.
Selain itu, yang juga menarik perhatian adalah.
Pertunjukan musik yang selalu ada setiap malamnya.
Dan yang menjadi daya tarik salah satunya dari kawasan Hongdae adalah penampilan dari street musician.
Jadi memang kalau kita bicara soal Hongdae, ini sebenarnya adalah akronim dari Hongik University.
Di mana mahasiswa-mahasiswa dari Hongik University ini memang terkenal dengan kemampuan mereka yang ekstra di bidang seni dan rupa.
Nah, makanya kadang-kadang.
Tak jarang para mahasiswa-mahasiswi ini mereka memanfaatkan kawasan Hongdae untuk bisa menampilkan bakat mereka.
Baik itu di bidang musik, kemudian tarik suara, dan juga dance cover.
Nah, kalau beruntung malah kadang-kadang ada pula YouTuber atau bahkan bintang K-pop asli yang ikutan manggung nih ya di kawasan.

jadi bila kalian mau menikmati perampilan yang satu ini jangan lupa di atas kabel
Jadi bagaimana? Jangan lupa ya, ketika jalan-jalan ke Korea Selatan bisa menikmati suasana malam yang ada di Hongdae ini.
Mayfrey Syari, Robi Bakhtiar, Seoul, Korea Selatan.